Kotak hitam Cockpit Voice Recorder atau CVR pesawat Lion Air JT610 yang jatuh di perairan Karawang pada 29 Oktober 2018 berhasil ditemukan.
Kepada detik.com, Kadispen Koarmada 1 Letkol Laut Agung Nugroho mengatakan,
Cockpit voice recorder tersebut ditemukan pada Senin pagi pukul 9.10 menit waktu Indonesia Barat oleh penyelam Komando Pasukan Katak dan Dinas Penyelam Bawah Air.
Lokasi penemuan CVR masih berada di sekitar titik jatuhnya pesawat Lion Air.
Pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT610 jatuh di perairan Karawang pada Senin 29 Oktober 2018.
Total terdapat 189 penumpang dan kru pesawat dalam penerbangan rute Jakarta Pangkal Pinang itu.
Tim gabungan penyelam TNI Angkatan Laut menemukan cockpit voice recorder CVR milik pesawat Lion Air JT610 PKL Kipe yang jatuh di perairan Karawang beberapa waktu lalu.
Tim menemukan dengan menggunakan metode.
Dengan menyisir satu persatu area di sekitar perairan Karawang.
Jarak pandangnya 1,5.
Sampai 2 meter. Cara pencariannya bagaimana?
Kita menggunakan metode circle, Pak. Jadi kita 4 penyelam turunkan sekaligus, kemudian kita sisir.
Satu. Baik. Terus tadi sorry Bang Serda Satria bagaimana bisa tahu kalau itu api? Sampean balik kampung saya. Ya, kami mengira.
ini mengira ngira aja
Dari pihak KNKT.
Bilang warnanya oranye.
Setiap warna oranye coba kami angkat aja.
Ya mungkin karena mujizat aja ya, kami angkat warna oranye.
itu ternyata ada cvr nya
Pada saat diangkat berarti belum tahu kalau itu.
hanya tahu kalau itu point awan mungkin
Sebenarnya Kondisinya ya.

Kondisinya kalau secara ini ya sesuai dengan yang dikatakan oleh KNKT, Pak.
Yang jelas sudah tidak ada baterai WLB-nya sudah tidak ada. Hanya ibaratnya CVR.
Ya, ya. Full. Baterainya.